3 pekan menghilang, Kamilatul Rahmah, warga Karangpawitan, Garut, Jawa Barat,
Akhirnya ditemukan pada Rabu siang.
Pelajar ini ternyata kabur bersama teman dekatnya.
Polisi menemukan keduanya di kawasan Banyuwangi sepulang dari Pulau Dewata, Bali.
Meski tidak ada unsur paksaan, polisi tetap menangkap teman dekat korban.
Korban melarikan diri karena hubungannya tidak mendapat restu orang tua.
Tersangka ini membawa korban tanpa seizin orang tua.
Kurang lebih selama 15 hari.
Motifnya diduga tersangka memiliki hubungan dekat dengan korban.
Sebelumnya korban sempat mengaku diculik pria tua menggunakan kendaraan roda 4.
Usai bimbingan belajar.
Bahkan melalui pesan singkat, korban mengaku pusing serta tas miliknya dicuri.
Meski terbukti berbohong, pelajar wanita ini tetap lolos dari jerat hukum.
Sementara kekasihnya diancam hukuman 3 tahun penjara.
Karena membawa kabur.
Anak tanpa seizin orang tua.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.